Pasar tradisional biasanya identik dengan kesan kotor dan tidak tertata.
Namun berbeda dengan pasar tradisional tempo dulu di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Pasar terdiri dari bangunan kayu beratap jerami dan seluruh pedagang menggunakan pakaian tradisional.
Beginilah nuansa yang tersaji di pasar unik yang sengaja dibuat sekelompok masyarakat desa Kalilunjar, Kecamatan Banjarmangu.
Berbeda dengan pasar tradisional lainnya, pasar ini menyuguhkan suasana tempo dulu.
Untuk bertransaksi, pembeli harus menggunakan kepingan koin kayu yang bisa didapat setelah menukarkan sejumlah uang.
Pasar ini digagas warga sekitar atas keprihatinan makin tertinggalnya penganan tradisional oleh makanan modern.
Masyarakat ini menyajikan jajanan tempo dulu, seperti klepon, urap, nasi tiwul, serta berbagai makanan tradisional lainnya.
Dengan luas 500 meter persegi, pasar ini mampu menampung sekitar 1.000 pengunjung.
Para pengunjung pun mengaku senang dengan adanya pasar ini karena bisa merasakan kembali jajanan tradisional.
Yang kini semakin sulit didapatkan.

Bukan seperti orang-orang zaman dahulu. Dari satu bahan bisa menjadi lima macam bentuk jajanan. Dan bentuknya menarik, bukan hanya bentuknya, rasanya pun.
Karena bagaimanapun juga saya senang jajan.
Sehingga bisa merasakan antara masakan yang enak dan tidak.
Apalagi bahan dasarnya dari hasil bumi dan diolah tidak menggunakan minyak.
Jual belinya pun unik, menggunakan koin.
Koinnya pakai kayu, dibuat oleh panitia.
Dan harganya satu 10.000.
Ini nanti dimaksudkan agar koordinasi komunikasi antara masyarakat dengan pembeli.
Baik pengunjung maupun penjual juga dilarang untuk menggunakan plastik saat berbelanja.
Pengunjung diwajibkan menggunakan daun untuk menyimpan atau membawa barang belanjaan.
Selain itu untuk memajukan pariwisata lokal.
Pasar ini juga bertujuan untuk membuka lapangan pekerjaan bagi warga sekitar.
Pasar yang pertama kali dibuka pada 26 Agustus dalam rangka memeriahkan Kalilunjar Culture Festival ini.
Akan berlangsung selama seminggu dan rencananya akan diselenggarakan setiap bulan.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.